Untuk mengetahui perkembangan selengkapnya telah bergabung bersama kami.
Produser lapangan CNN Indonesia Siva Maulida.
Siva, bagaimana dengan pantauan kondisi lalu lintas di Cikampek pada siang hari ini?
Kemudian juga dengan adanya temuan warga yang reaktif pasca tes antigen.
Apakah pemeriksaan swab antigen secara random makin diintensifkan?
Selamat siang, Yuda.
Untuk arus lalu lintas, tepatnya di ruas tol Jakarta Cikampek yang mengarah ke Jakarta ini.
Memang sejak kami pantau pagi tadi terpantau ramai lancar atau tidak ada kepadatan.
Ataupun keramaian sama sekali sejak pagi tadi ataupun sejak kemarin bahkan.
Dan memang di ruas tol Jakarta Cikampek mengarah ke Jakarta.
Tepatnya saya berdiri saat ini, yaitu di kilometer 34B arah Jakarta ini.
Ada posko terpadu dari Polda.
Metro Jaya yang memang akan melakukan tes random acak rapid antigen.
Untuk para pengendara yang dari arah Karawang dan sekitarnya melaju ke Jakarta.
Untuk kemudian dites terkait dengan syarat keterangan bebas COVID-19.
Dan bagi mereka yang belum memiliki begitu.
Harus melakukan rapid antigen secara random yang sudah disediakan secara gratis di posko terpadu Polda.

Antigen di posko terpadu ini Pak untuk sampai siang ini, bagaimana update jumlahnya Pak? Sudah berapa? Baik, terima kasih.
Dapat kami informasikan bahwa di pos terpadu pemeriksaan rapid test antigen.
Yang dilaksanakan secara drive-thru.
Untuk hari ini kami mulai melaksanakan tugas mulai pukul 8.
Dan direncanakan dilaksanakan selama 24 jam.
Kemudian dapat informasikan juga kepada masyarakat bahwa.
Sejak jam 8 tadi sampai dengan saat ini.
Kami sudah melaksanakan pemeriksaan terhadap kurang lebih 203 kendaraan.
Dan melaksanakan rapid terhadap 264 warga.
Di mana didapatkan hasil sementara ini ada dua yang reaktif.
Kemudian terhadap masyarakat yang kreatif.
Kami sudah melaksanakan asistensi dan pengawalan ke rumah sakit Wisma Atlet.
Pak, pergantian petugas dalam posko ini itu terjadi berapa kali, Pak, dalam sehari?
Kebetulan saat ini memang sedang istirahat dan untuk ibadah begitu ya Pak.
Nanti dilakukan lagi jam berapa, kemudian targetnya akan seperti apa, Pak?
Pemeriksaan yang dilakukan.
Ya. Baik, di dalam kegiatan ini juga kami tidak melaksanakan secara terus-menerus.
Namun demikian juga kita ada melaksanakan isoma, istirahat isoma.
Seperti saat ini dilaksanakan, Mbak, kita melaksanakan istirahat jam 12 sampai dengan
Kita memberikan kesempatan kepada petugas untuk melaksanakan ibadah dan makan siang.
Kemudian kami mulai lagi kegiatan pukul 14.
Nanti sampai dengan maghrib kita juga akan melaksanakan isoma lagi.
Kemudian di dalam kegiatan ini juga kita tidak berdiri sendiri, Mbak.
Kita melaksanakan kegiatan juga dibantu oleh rekan-rekan dari TNI.
Baik dari kesehatan Angkatan Darat, Angkatan Laut, dan Angkatan Udara.
Demikian juga dari rekan-rekan Dinas Kesehatan Provinsi DKI Jakarta.
jadi kami bersama sama mau melaksanakan
Mulai melaksanakan kegiatan sejak hari Minggu sampai dengan saat ini.
Dan alhamdulillah sampai dengan saat ini kegiatan berjalan lancar.
Tidak ada kendala apa pun.
Kan tadi ditemukan sampai saat ini dua orang yang positif ya, Pak.
Setelah dibawa penanganannya ke Wisma Atlet Kemayoran.
Kemudian pemantauannya akan ditangani oleh siapa, Pak?
Untuk yang reaktif di Wisma Atlet ini?
Ya. Terhadap masyarakat yang reaktif, setelah kami melakukan pengawalan asistensi.
Dan kami serahkan kepada pihak.
Rumah Sakit Wisma Atlet.
Kemudian akan dilaksanakan swab PCR di sana.
Untuk diketahui lebih valid lagi hasilnya apakah memang betul-betul positif atau tidak.
Dan selanjutnya penanganan lebih lanjut akan dilaksanakan di Rumah Sakit Wisma Atlet.
Ini kan di ruas tol Jakarta Cikampek tentunya ada juga tol layang ya Pak.
Dari mulai kilometer 48.
Sementara posko ada di bawah.
Jadi tidak bisa untuk melakukan pengecekan.
Bagi yang ada di atas.
Ini antisipasinya bagaimana Pak untuk para pengendara yang lewat atas?
Apakah mereka akan lolos sampai ke Jakarta dan sekitarnya Pak nanti?
Ya. Perlu kami informasikan juga bahwa kegiatan ini bersifat random ya, Mbak.
Tidak kami lakukan penyekatan seperti kegiatan mudik kemarin.
Tapi dilaksanakan secara random.
Kemudian terkait dengan elevated.
Jadi kami situasional juga.
Pada saat kami melaksanakan kegiatan di sini.
Sementara kami tutup.
Kami juga mempertimbangkan aspek kelancaran lalu lintas juga.
Apabila kami dapatkan informasi bahwa terjadi kepadatan di jalan arteri,
Tentunya jalan di elevated akan dibuka kembali untuk memperlancar arus.
Namun demikian apabila lancar.
Akan semuanya dialihkan ke jalan arteri.
Untuk kemudian kami laksanakan pemeriksaan secara drive-thru di sini.
Jadi sampai saat ini maksimalnya ada di posko 34 ya Pak.
Sampai kapan Pak untuk posko di kilometer ini?
Akan diadakan, Pak?
Ntar kami melaksanakan sambil menunggu petunjuk lebih lanjut ya, Pak ya.
Kami akan tetap laksanakan terus.
Sampai nanti ada petunjuk lebih lanjut dari pimpinan.
Baik, terima kasih banyak Pak Nyoman Yogi atas informasinya.
Demikian Yuda untuk informasi terkini.
Begitu yang ada di kilometer 30.

Jakarta.
di kilometer ini akan kembali di jakarta
Siang nanti operasi ataupun pengecekan random antigen.

Untuk masyarakat yang memang akan menuju ke arah Jakarta dan sekitarnya.
Di ruas tol Cikampek ini tentunya harus membawa
Surat keterangan bebas COVID-19 yang masih berlaku 1 kali 24 jam.
Dan memang jika mereka tidak memiliki harus.
Mau tidak mau jika memang mereka kedapatan.
Atau mendapati kesempatan untuk random check di sini.
Mereka akan dites secara gratis.
Dan baru bisa melakukan perjalanan.
Lebih lanjut ke daerahnya masing-masing.
Baik, Siva Maulida, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari Cikampek.
Selamat bertugas kembali.